Abang ngebuang ini di depan Tina buat siapa?
Buat perempuan itu.
Sekarang abang ke sini minta maaf.
Mesti keluar.
Abang ngebuang ini di depan Tina buat siapa?
Buat perempuan itu.
Sekarang abang ke sini minta maaf.
Lepasin! Lepasin! Ibu mau pergi, Bi. Ibu.
Lagi nggak tahan. Lepasin.
Nih.
Maafin Bapak.
Maafin Bapak, Pi.
Dia.
Bye.
maafin bapak mi
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Sabar.
Mama jangan pergi.
Jagain ibu lo baik-baik ya.
Bapak mau ke mana?
Mama jangan pergi.
Iyalah, udah begini.
Belum tentu pisah.
Orang ada masalah kok ketawa-ketawa.
Mama itu kepikiran sama Tante Puput deh.
Tapi mama mau telepon gak berani.
Ntar deh, Mah.
Indri main ke sana.
Kalau gitu kamu gak usah mampir.
Tapi jangan bilang kalau disuruh mama.
Di rumah Bu Puput.
Mulai banyak anak-anak.
Lu harus sering kontrol-kontrol ke sana.
Iya, Pak RW.
Anak-anak yang ada di rumah Bu Puput.
Lu kasih tahu orang tuanya.
Iya, Pak RW.
gak kuat gini
Kenapa sih Bang Mamat pakai baju hansip lagi?
Kok jadi tambah emosian orangnya?
Mau numbuh kumis lagi kali.
Eh, si cantik.
Ngapain ke sini, ada apa?
Cuma pengen main aja, Tante.
Bang Muhid pacaran.
Akang baru tahu.
Ngapain dia cerita sama Akang?
Bang Muhid marah.
Akang dituduh berkhianat.
Berkhianat gimana maksudnya?
Dia nuduh Akang.
Ngadu sama Nunik.
Ya enggak lah, Ma.
Taunya aja baru tadi.
Kalaupun Akang tahu dari dulu.
Ini nih yang namanya Amira.
Yang kemarin itu hilang.
Yang katanya dibawa wewe gombel.
Cantik kan aslinya?
Emangnya Akang pikir yang dirahasiain apa?
Muhib nggak mau semua orang tahu kalau dia minum jamu.
Emak yang bilang waktu pemilihan RW.
Emang bener, mah?
Kalau dia loyo.
Mana Minah tahu.